Nah, itu suaranya cewek.
Tadi siapa, Bi?
Masa yang begitu teh temen.
Atuh Non. Ya bukan itu teh.
Minta yang terbaik buat kehidupan kamu.
Dan buat di akhirat juga.
Terima kasih ya.
Engkau telah menghadirkan Boy dalam hidup aku.
Cowok yang selalu.
Mengingatkan aku soal akhirat.
Selamat tidur ya, Mas.
Gue hitung sampai 10.
Juga udah ngorok nih.
Aki-aki ABG tua.
Kemajuan nih aki-aki.
Aki-aki ABG tua ini.
Di angka 8 aja udah ngorok.
Mau ke mana sayang? Ini Mas, kepala aku pusing banget. Aku nggak bisa tidur. Ya aku.
Mau minta mama temenin aku ngobrol sampai aku bisa tidur. Kalau nggak aku tidur kamar.
Mama ya ntar aku balik ke sini deh kalau udah mulai ngantuk. Ya udah. Kaget mama sampean. Ngapain kamu?
Di sini? Bukannya Mas B suami kamu.
Iya Ma, tapi kan ini Adriana harus ke apartemen dulu. Adriana mau ngambil handphonenya Reva. Karena
Kalau Adriana diemin takutnya nanti Reva bakalan nunjukin ke Mas B rekaman suara Adriana atau.
Rekaman muka Adriana, dia nggak tahu deh yang lagi ngobrol sama mama itu. Aduh, Bahaya dong. Ya kan? Ya iya.
Adriana pergi sekarang ya, Ma ya. Tunggu, tunggu. Mau main pergi-pergi aja. Emangnya Be udah tidur? Udah.
Udah ngorok. Cuma kebiasaan ya. Iya, namanya om om lah, mama tahu kan. Aki, aki. Iyo, ya udah pokoknya kalau.
Misalkan Mas B kebangun lihat nggak ada Adriana di samping, Mama bilang aja Adriana tidur.
Kamar mama karena nggak bisa tidur karena sakit. Terus bilang kamar mama dikunci. Yes, kan kamar mama.
kunci jadi mas bad nggak mungkin gaso kan juga masuk kamarnya mama ya udah hati hati enggak usah sampai ketauan ya enggaklah cepet juga mau ketauan nanti
Pergi ya.
Hati-hati, nggak usah sampai ketahuan.
Ya enggak lah, siapa juga yang mau ketahuan.
Yang mana ya kamarnya Reva?
Dari bau-baunya nih.
Kayaknya itu deh kamarnya Reva.
Itu tadi apa ya?
Mau lari ke mana?
Nggak jadi ngubernya.
Ah, Surti dorong dari sini ya. Jangan itu. Aduh, itu nanti Non marah.
Itu suaranya.
Tadi siapa, Bi?
Masa yang begitu teh temen atuh non.
Ya bukan, itu teh maling.
Di rumah kita.
Kok bisa sih, Bi?
Kok malingnya bisa masuk ke rumah kita, emang kenapa, Bi?
Ih, sembarang si Non mah ya. Itu teh.
Kunci itu Surtinya juga, Surtinya. Tuh maksudnya kuncinya sama Surti aja simpen di meja tuh. Gak mungkin lah, Non.
Maksud Bibi, malingnya bisa masuk. Iya. Berarti malingnya punya kunci dong. Ah, itu dia. Aduh, capek. Malingnya itu suaranya suara cewek lu, Non.
Punya kunci bisa masuk.
Tapi suaranya suara kayak suara itu suaranya si nyomud yang jelek.
Iya itu dia.
Hah, bisa jadi ya non ya.
Aduh, kalau yang bener Adriana, dia nekat banget dong malam-malam kayak gini.
Terus si nyomud teh mau apa ya?
Coba aku telepon papi ya, Bi ya.
Iya, ini diberantakin ya sama maling.
Aduh, gak aktif lagi, Bi.
Astagfirullah, kamu ngagetin mama aja sih, kirain ada.
Kenapa lagi sih Adriana?
Ya Allah, Robi, kamu kenapa bisa?
Ma, ini jerawat, yang ini benjol.
Benjol kenapa lagi sih?
Dateng-dateng benjol, mama baru bangun tidur sampai bingung ngeliatinnya.
Ih, Mama tahu gak sih? Adriana tuh kesel banget, Ma.
Jadi untung aja Adriana gak ketahuan.
Surti itu mukulin Adriana pakai sapu kenceng banget dan diteriakin maling, maling, maling.
Nih, lihat nih, sakit banget.
Emang Surti tuh biang kerok banget ya.
Wah, nggak bisa.
Sekarang mendingan, aduh, kamu ambil es di.
Kulkas, terus kamu kompres kepala kamu biar adem.
Udah cepetan.
Ada aja nih.
Kompres dulu.
Mama juga sakit bangun kaget gini pusing malah.
kayaknya super kece
tohoo udah adem banget dragging
database nya udah roh ti ti t stucky ga
semua base nya udahhip sampe siku aja